Pensiun dari dunia TNI bukanlah menjadi akhir dari perjalanan karirnya.
Lepas dari dunia militer, Jenderal TNI Purnawirawan Moeldoko diangkat oleh Presiden Joko Widodo menjadi Kepala Staf Kepresidenan.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengenal lebih dekat Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko bersama saya, Tika Beremau.
Pak, apa kabar Pak? Sehat.
Pak Moeldoko ini luar biasa. Kemarin saya baru lihat Bapak di Solo, terus kemarinnya lagi di Binagraha ya Pak, mimpin rapat.
Dan hari ini sudah di Manado, ya Pak. Nggak capek, Pak?
Mobilitas tinggi kita anggap ini bagian dari olahraga.
Oke, olahraga ya Pak. Nah, saat ini kan kita sudah ada di Manado nih Pak. Boleh dijelaskan kegiatan Bapak nanti selama di Manado nih apa aja nih Pak?
Ya, kira-kira 4 bulan yang lalu para nelayan itu datang ke kantor Kepala Staf Presiden ya.
Menyampaikan aspirasi bahwa Pak, kami para nelayan yang di bawah 30 JT itu mohon dapatnya subsidi BBM.
Atas dasar keluhan itu ini program KSP mendengar ya.
Karena kita membuka KSP menengah, jadi banyak yang datang untuk menyampaikan.
Pandangannya. Terus saya undang dari berbagai kementerian lembaga ya.
Untuk membuat sebuah kebijakan.
Ini gimana ini? Harus kita tangani ini para nelayan kita.
Akhirnya semuanya sudah bersepakat dan sudah diputuskan harga untuk BBM.
Subsidi bagi para nelayan di bawah.
30 JT. Nah, sekarang ini saya cek.
Kira-kira 3 minggu yang lalu saya ngecek.
Di Tegal, sekarang saya mau cek di sini.
Apakah sudah berjalan atau masih ada keluhan di lapangan.
Ini tugas kita untuk melihat ada bottleneck nggak yang perlu kita tangani. Gitu.
Berarti kita agenda pertamanya akan bertemu nelayan dulu nih, Pak. Ya.
Memastikan subsidi yang telah diberikan pemerintah ini bisa tepat sasaran.
Maksudnya juga bisa dirasakan penerimaan manfaat secara maksimal ya Pak ya.
Inilah tugas-tugas KSP di dalam menangkap berbagai isu.
Yang terjadi di lapangan dan isu itu tidak kita biarkan liar.
Kita carikan solusinya dan alhamdulillah hal-hal seperti ini sudah biasa kita lakukan.
Bisa tertangani ya.
oke terima kasih pak
oke terima kasih
teguh ndara teguh bapak
bisa berpengalaman ribuan
Oke.
ada yang lebih baik
nah kita mulai
bisa berpengalaman ribuan
bisa berpengalaman ribuan
Jangan lego-lego.
Lempar. Pak Mul.
Ini kita tadi udah berkeliling, Bapak melihat seperti apa nih? Apakah ada kendala atau
Ada bottleneck ketika bertemu nelayan di sini, Pak? Yang pertama saya mengapresiasi dulu ini.
Pelabuhan Bitung ini luar biasa ya. Samudra, pelabuhan samudra ya. Ini perikanan samudra, aduh, sangat.
Bersih ya, nggak saya rasakan ada bau di sini. Ini luar biasa. Iya, hari ini memang program.
Saya untuk bertemu para nelayan ini, karena saya ingin memahami betul apa sih yang menjadi.
Keluhan sampai dengan saat ini. Karena program subsidi itu sudah digelontorkan. Mestinya dari sisi kami.
Sudah selesai. Tapi kan kita tidak cukup di situ. Kita ingin turun ke lapangan.
Pelaksanaannya sesuai dengan yang kita harapkan. Nah, ada memang keluhan-keluhan dari para nelayan, di antaranya tentang kuota yang tidak.
Cukup ya. Oke. Walaupun sebenarnya dari usulan yang lalu KSP juga sudah memberikan ruang untuk.
Membuka kembali, mengevaluasi kuota itu dan ada penambahan. Tapi sekarang ada keinginan lagi untuk.
Dari sisi Pertamina tadi menyampaikan bahwa mekanismenya ada nanti untuk perubahan kuota.
Dan kita harus pastikan bahwa subsidi itu harus tepat sasaran, tepat jumlah, tepat waktu. Kalau
Enggak, nanti ada moral hazard di situ. Nah, ini yang nggak boleh terjadi. Ya. Oke. Kalau tidak salah tadi.
Kalau nelayan mau mendapatkan BBM subsidi ya, harus.
biasanya va minggu itu ndik tulisan nah itu untuk proses penelohan ya pak ini
Bisa terjamin, bisa berjalan. Pengawasannya juga ya, Pak ya? Iya. Terus ada juga kartu My Pertamina itu.
Memastikan bahwa seseorang setelah mendapatkan kuota itu bisa dicairkan.
ya minggu tadi die forms harga padang lagi pak juga ceremonial lampunya termasuk antara pembalasan

Pertamina yang sudah dijalankan ini kami sangat berterima kasih, sangat lancar dengan aturan yang sangat mudah.
Kami sudah mendapatkan barcode-nya, subsidi BBM jalan dengan baik.
Kami bersyukur terima kasih atas Bapak Moeldoko yang sudah membantu bagi nelayan-nelayan yang ada di Kota Bitung.
Nggak sulit kan ya?
Berarti nggak sulit mendapatkan ini ya.
Nah Pak, terakhir nih Pak Moeldoko, kalau kita bicara soal sektor perikanan, berarti ini tidak lepas dari yang namanya ketahanan pangan ya Pak ya.
Artinya pemulihan ekonomi di sektor perikanan ini menjadi fokus dari pihak KSP, dari pemerintah untuk memperkuat ketahanan pangan kita khususnya.
Ya, ini salah satu upaya.
Yang menyeluruh dari pemerintahan Pak Jokowi ini ya.
Karena apa? Angka stunting kita masih cukup tinggi ya.
Dengan produksi ikan yang baik, maka itu bagian dari upaya menyelesaikan stunting.
Karena protein-proteinnya bisa dinikmati oleh anak-anak kita.
Yang kedua dari sisi menekan angka kemiskinan.
Maka subsidi itu salah satu bagian upaya pemerintah untuk meringankan pengeluaran dan meningkatkan pendapatan nelayan.
Dengan subsidi ini maka petani yang di bawah 30 JT bisa sesuatu yang dirasakan.
Karena BBM-nya memadai, kalau hasilnya melebihi itu luar biasa.
Ya kan, nelayan kan begitu kan harapannya kan.
biaya operasinya nggak begitu tinggi tapi hasilnya tinggi kan
Tapi hasilnya tinggi.
Tapi kalau ngelihat resourcesnya ya, sumber-sumber yang ada di sini luar biasa.
Tadi itu yellow.
itu lah tadi yang saya pegang itu tiga puluh tujuh tujuh puluh enam kg
wah itu untuk ekspor itu ya
37.
ini teman teman layaknya ya
Kilo.
Teman nelayan ya. Pak Kepala Pelabuhan ya. Wah, ini top.
Apakah stylenya seperti tentara? Enggak juga.
Tapi pada saat-saat tertentu memang panglima saya masih muncul itu.
Jenderal saya, ya jenderal saya masih muncul.
iya semua adalah applied

Di militer.
Widodo mengangkat Bapak sebagai Kepala Staf Kepresidenan hingga saat ini. Nah, sebagai Kepala Staf Presiden, Bapak boleh cerita nggak apa sih kesibukan Bapak sehari-hari?
Oh ya, ya pasti anu ya, sesuai dengan tupoksinya ya, tugas pokok dan fungsinya ya.
Yang pertama, kita punya tugas untuk mengelola isu-isu strategis ya.
Sebagai contoh begini nih, isu tentang nelayan apa?
Oh, isu tentang nelayan itu subsidi BBM.
Nah, untuk nelayan yang di bawah 3 JT, 30 JT perlu subsidi.
Nah, karena mereka mengeluh kepada saya ke kantor KSP.
Apa yang saya lakukan setelah itu, kita ngumpulin dari BPH Migas, berikutnya dari Pertamina, berikutnya dari Kementerian SDM, dari Kemenko.
Perekonomian, kita kumpul bersama untuk membuat rumusan.
Bagaimana ini implementasi dari subsidi BBM?
Nah, itu isu-isu, begitu ada isu langsung kita tangkap.
Seperti kemarin ada isu beras.
Sudah mulai ada kenaikan harga beras ini.
Maka apa yang dilakukan oleh KSP adalah mengumpulkan dari Kabulog, dari Kementerian Perdagangan, Kementerian Pertanian, dan kementerian terkait lainnya ya.
Untuk bagaimana mensikapi situasi ini agar persoalan itu bisa ada segera solusinya gitu.
Nah, itulah kira-kira mengelola isu-isu strategis.
Artinya KSP ini menyerap aspirasi dari masyarakat.
Kemudian mensinergikan kementerian lembaga.
Memiliki kewenangan, kemudian mencarikan solusinya.
Dan semuanya itu nanti dilaporkan ya Pak kepada Bapak Presiden.
Oh ya, pasti.
Apa yang kita lakukan, kita sampaikan kepada Presiden.
Dan biasanya dengan program KSP Mendengar menyerap aspirasi masyarakat.
Biasanya ada persoalan yang berat yang saya tidak bisa atasi, saya langsung lapor kepada Presiden.
Saya mendapatkan laporan, keluhan dari masyarakat tentang persoalan ini.
Mohon negara segera, pemerintah segera mengambil langkah.
Oke Pak Moeldoko, panggil kementerian terkait, kita beresin. Nah,
Kalau bisa saya beresin, saya beresin, saya itu baru saya laporkan kepada Pak Presiden.
Pak, ini kan Bapak sebagai Kepala Staf Presiden mengurusi 270 juta rakyat Indonesia.
Dengan berbagai macam persoalannya, ekonomi, politik, hukum dan segala macam. Persoalannya,
Gimana sih Pak caranya kemampuan leadership Bapak?
Agar semuanya ini dapat terhandle dengan baik, dapat teratasi dengan baik, dan semuanya bisa dilaporkan dengan baik dengan Presiden, Pak. Ya, sebenarnya.
Semuanya sudah ada peran.

Hanya sering kita menghadapi persoalan di harmonisasi.
Bagaimana mengharmonisasi, bagaimana mensinergikan, bagaimana mengkomunikasikan.
Ini tadi, berbagai kementerian, apalagi kalau sudah lintas Kemenko ya.
Kadang-kadang itu siapa yang take lead ini?
Nah, kalau nggak ada yang take lead, KSP langsung take lead itu.
Ambil alih karena nggak boleh berlama-lama. Gitu.
Karena semakin berlama-lama persoalan itu semakin menjadi bola liar.
Nah, kita ambil alih.
Kumpulkan kementerian terkait, kita biasanya rame-rame itu menyelesaikan itu.
Dan pasti ada solusi.
Nah, semua persoalan yang kita pecahkan itu pasti ada solusi.
Hanya ada yang complicated, perlu waktu ya agak lama.
Sebagai contoh ini, persoalan konflik agraria yang terjadi di Buleleng ya, di Desa Sumberklampok.
itu mulai seribu sembilan ratus sembilan puluh enam nggak beres beres
Begitu kita beresin dari KSP itu nggak cukup 6 bulan lah.
Sampai dengan sertifikat bisa diterima oleh rakyat.
Itu padahal cukup lama kan.
mulai seribu sembilan ratus sembilan puluh enam nggak selesai selesai
Nah, ya, itulah hal-hal seperti itu yang kita lakukan.
Yang penting adalah kita harus tetap menjaga sensitivitas ya.
Begitu ada keluhan, kita harus segera bertindak.
Nah, doktrin saya kepada anak-anak di KSP itu,
Kalian mesti paham bahwa ini kantor.
Kepala Staf Presiden inilah rumah terakhir pengaduan bagi rakyat.
Jadi kalau kalian nggak bisa lagi, terus mau ke mana lagi?
Ya, itu lagi doktrin saya seperti itu.
Latar belakangnya dari militer nih Pak.
Pak, ada kesulitan nggak sih bekerja di KSP dan sama anak buah gimana sih Pak?
Apakah leadership gayanya Bapak itu sama seperti gaya di militer atau gimana, Pak?
Lebih adjustment, lebih menyesuaikan dengan anak-anak saya.
Karena anak-anak di KSP anak-anak muda ya.
Anak-anak muda yang energiknya luar biasa, pinter-pinter.
Tetapi mereka perlu arahan aja.
Perlu arahan yang lebih clear, directionnya jelas.
Berikutnya dikasih target, berikutnya.
Kalau dia menghadapi kesulitan komunikasi di lapangan, saya telepon langsung menterinya, ya.
Sehingga semuanya sebenarnya saling.
Memberi dukungan ya.
Yang di bawah memberikan dukungan, saya juga memberikan dukungan kepada mereka.
Sehingga pekerjaan-pekerjaan itu bisa dengan mudah dijalankan oleh anak-anak saya di lapangan gitu.
Apakah stylenya seperti tentara?
Tapi pada saat-saat tertentu memang panglima saya masih muncul itu.
Jenderal aja, ya jenderal aja masih muncul.
Karena kalau sudah berkaitan dengan sesuatu yang targeting ya.
Target waktu.
Target sasaran, target apa itu pemenuhan-pemenuhan yang lain, maka nggak ada cerita itu.
Nggak ada lagi AO AO gitu.
Harus tegas.
masalah rakyat ini

Bapak dari 2018 ya kalau nggak salah.

Beliau itu satu detail kerjanya ya.
Very detail Pak Jokowi itu.
Terus yang kedua targetingnya.
Sebagai contoh nih.
Kita punya persoalan stunting.
Wah, itu dikejar habis gitu.
Jadi beliau itu kalau sudah ada sebuah persoalan.
Satu, detail berpikirnya.
Yang kedua targeting.
Dan beliau ikut terus itu.
Nah, seperti itulah kira-kira.
Jadi sama dengan tentara gitu.
Kalau tentara juga saya bekerja juga begitu.
Saya kerja sangat detail.
Dan target saya ya kalau Bapak Presiden lebih begitu, kita kan harus lebih kencang lagi gitu.
Pak, ini kan kalau dulu istana tuh punya jubir ya, juru bicara. Terakhir.
Pak Fadjroel, kemudian beliau jadi duta besar sekarang.
Dan posisi juru bicara itu kosong sampai sekarang, Pak. Nah,
Sehingga tak jarang Bapak juga sering menjawab isu-isu yang ya memang diperlukan media untuk segera dijawab.
Mengapa kalau menurut Pak Moeldoko, mengapa menurut Anda isu-isu terkait istana itu penting harus segera di-handle atau ditangani gitu, Pak?
Ya, kadang-kadang begini ya.
Ya, atau disinformasi.
Ya berikutnya kadang-kadang kalau masih mispersepsi masih lumayan ya.
Apa itu informasi berikutnya atau disinformasi, berikutnya hoax dan seterusnya.
Ini kalau tidak segera diklarifikasi, tidak diluruskan, itu apalagi zaman sekarang ya.
Perubahan perkembangannya sangat sangat cepat.
Ini kalau kita tidak segera buru-buru mengambil langkah untuk mengklarifikasi atau menjelaskan lebih detail ya.
Nanti semakin liar ya.
Karena dianggap, oh ini benar ini.
Pemerintah nggak bersikap ini.
Dianggap benar dan ini nanti gelombangnya malah luar biasa besarnya.
Untuk itulah sebenarnya kita tidak dalam rangka membela diri sebenarnya.
tidak dalam rangka anggaran
Tidak dalam rangka anti kritik, tidak.
Tapi lebih kita menjelaskan duduk perkaranya seperti ini loh.
Tidak seperti yang Anda pikirkan.
Banyak juga persepsi tentang sekarang ini tentang isu KUHP ya.
Maka apa yang saya lakukan kemarin, saya rapatkan.
Saya hadirkan Menko Polhukam, dari Gubernur Lemhanas, dari Kumham, dan dari berbagai kementerian dan lembaga.
Mari kita menyusun apa itu.
Narasi-narasi positif ya untuk bisa memberikan penjelasan yang lebih konkret kepada publik.
Pelajaran yang paling saya suka itu pelajaran itu diferensial integral.
Itu diferensial integral itu di Akabri itu momok ya.
Itu pelajaran yang paling tidak disukai oleh teman-teman.
ini adalah pelajaran yang paling saya suka
Moeldoko, ini kalau orang mendengar nama Bapak nih kan selain sebagai kepala staf kepresidenan,
Pasti orang ingat banget bahwa Bapak ini adalah mantan Panglima TNI ya Pak. Iya.
Kita boleh cerita dikit dong, Pak, kenapa Bapak tuh memilih karir di militer pada waktu itu, Pak? Oh. Apa yang membuat
Bapak memilih untuk berkarir di militer?
Ya sebenarnya secara jujur saya dulunya juga nggak ngerti sih sebenarnya Akabri kayak apa gitu ya.
Tapi ya itu mungkin sudah garis dari yang kuasa ya.
Ada yang menginspirasi lingkungan saya, akhirnya coba-coba sebenarnya masuk Akabri itu karena nggak ngerti tuh apa sih sebenarnya Akabri.
Cara apa masuk.
Tesnya gimana dan seterusnya nggak ngerti itu.
Tapi alhamdulillah saya masuk.
Pada saat saya masuk itu ada sesuatu yang menarik bagi saya.
Oh, ternyata di Akabri itu juga ada diberikan perkuliahan ya.
Tidak saja persoalan militer, tapi persoalan-persoalan yang lain juga diberikan.
Berikutnya ada apa itu mekanika, ada kimia dan sebagainya.
Itu menarik bagi saya ya.
Akhirnya saya serius ya di Akabri itu.
Dan alhamdulillah akhirnya meraih Adimakayasa itu.
Dan itu modal dasar saya untuk ke depan seterusnya.
Karena saya melihat orang-orang yang memiliki Adimakayasa itu sebenarnya secara ini ya, secara tradisi.
Itu diberi kesempatan untuk berapa ya?
Potensinya itu betul-betul diberikan kesempatan untuk berkembang lebih bagus gitu ya.
Tapi juga pada akhirnya tergantung dari siapa.
Tergantung mereka yang sendiri. Gitu.
Nah, saya gunakan apa itu status Adimakayasa itu menunjukkan bahwa saya bukan hanya macan kertas gitu.
Akhirnya saya kerja keras di lapangan.
Dan dari situ prestasi-prestasi dalam bekerja itu muncul gitu.
Akhirnya ya penilaian di tentara itu sangat rigid, sangat detail.
Dan itu mungkin ya, saya nggak ngerti kan yang melihatkan atasan ya.
Dari potensi ke potensi yang saya miliki itu akhirnya diberikan kepercayaan dalam penugasan-penugasan.
Iya, sebenarnya ya.
Seriuslah kita.
Oke. Kalau saya tidak salah Pak, indikator prestasi untuk mendapatkan Adhi Makayasa itu akademis, jasmani, kepribadian ya Pak?
Pacarmu Akabri dulu.
Iya.
Tahu gitu ya. Berarti Bapak nih ini tiga-tiganya nilainya tinggi ya Pak, kalau bisa dibilang ya Pak ya? Ya, saya.
Di akademik sama mental ya, itu tinggi.
Tapi di fisik saya kira-kira kalau 30 orang saya ada di 10 lah kira-kira. 9.
Jadi nggak baik-baik, nggak pernah nomor satu di fisik gitu ya.
Kalau dulu Akabri ya sebutnya ya? Ya.
iya angka beri dulu ya
Pak masih ingat nggak pelajaran yang Bapak paling suka dan Bapak paling nggak suka?
Oh ya, pelajaran yang paling saya suka itu pelajaran itu diferensial integral.
Diferensial integral itu di Akabri itu momok ya.
Itu pelajaran yang paling tidak disukai oleh teman-teman.
Tapi saya dulu itu sial sialnya dapat 9.
Ya biasa 100 itu.
Gitu.
Tapi ada juga pelajaran yang tidak kita suka ya.
Pelajaran apa itu mekanika gitu. Aduh.
Ini berkaitan dengan bagaimana apa itu.
Melihat kecepatan senjata, angin, akhirnya bagaimana sudut tembakan dan seterusnya itu agak-agak sulit.
Oke, boleh. Kita lanjut nanti ya Pak ya.
oke ya terima kasih
terima kasih pak
terima kasih pak
Kita harus ke tempat sorghum.
Tapi nggak jadi karena faktor cuaca nih.
Nah, tapi kalau saya tahu nih, Bapak nih cukup sering nih ngomong soal sorghum, kemudian meninjau lokasi-lokasi penanaman sorghum.
Ini kenapa sih Pak? Mengapa gencar sekali Bapak mempromosikan ini, menyuarakan budidaya sorghum? Mengapa Pak?
Ya, sebenarnya masyarakat sudah cukup tahu ya tentang sorghum ya.
hanya persoalannya ya
Hanya persoalannya sorghum itu ekosistemnya belum terbangun.
Off-takernya belum clear, sehingga industrinya belum terbangun dengan baik, terus budidaya masyarakatnya juga belum menjadi pilihan utama.
Berikutnya di ujungnya, di awalnya ini persoalan risetnya dia nggak bertumbuh.
Untuk itu.
Saya.
Laporkan ke Bapak Presiden, ini ekosistem harus dibangun dan mulai saat itulah setelah sidang kabinet itu saya coba membangun ekosistem itu ya.
Menyiapkan off-takernya dan alhamdulillah off-takernya sudah ada ya.
Optikalnya 1 juta satu tahun ya untuk sorghum.
Saya pastikan ini pasti bertumbuh.
industri nya tumbuh berikutnya budidaya tumbuh dan bisa jadi
Tumbuh.
Berikutnya budidaya yang tumbuh dan risetnya akan tumbuh.
Untuk itu, saya mulai mensosialisasikan kepada masyarakat.
Kenapa sih sorghum menjadi salah satu pilihan?
Begini, sorghum itu sebuah tanaman yang relatif tidak banyak air.
Berikutnya itu juga menjadi pendapatan yang cukup tinggi bagi para petani.
Bisa dibayangkan kalau nantinya bisa 5 ton per hektar kali 3.000 berarti kan.

Pohon sorghum itu bisa digunakan banyak hal.
Kalau bisa dijual dengan 300 perak berarti 9 juta kalau itu bisa 50 ton ya.
Sehingga 9 juta kali 15, 24 juta.
Ini sebuah pendapatan yang sangat baik bagi para petani.
Berikutnya sorghum itu bisa ditanam di daerah-daerah kritis.
Karena pada dasarnya sorghum tanaman yang tidak manja ya.
Airnya cukup di awal, setelah itu bisa bertumbuh dengan baik.
Ya, Pak? Ya, bisa di semua lokasi.
Ya, bisa di semua lokasi.
Termasuk daerah kering.
Ya, daerah kering itu bisa menjadi pilihan untuk nanam sorghum.
Sehingga harapan saya selaku juga Ketua Umum HKTI.
Himpunan Kerukunan Tani Indonesia.
Itu menyarankan kepada masyarakat petani Indonesia untuk.
Ayo, ini ada kesempatan baik bagi sorghum untuk ditanam di Indonesia.
Nah, pertimbangan yang ketiga.
Saya selalu mengatakan bahwa kita itu selalu menghadapi fenomena alam ya.
3 tahun terakhir ini kita dapat lanina cukup bagus airnya.
Tapi jangan salah, biasanya pergantian itu 4 tahun sekali.
Dan biasanya pada bulan-bulan Desember.
Kalau itu terjadi, akan terjadi kekeringan, akan terjadi kebakaran.
Kekeringan akan mengakibatkan kegagalan panen.
Nah, sorghum ini menjadi pilihan.
Pertimbangan yang terakhir keempat adalah.
Sorghum ini tanaman yang bisa ditanam secara masif.
Masih bisa ribuan hektar bisa gitu ya. Sehingga.
Kalau itu tertanam, maka ini menjadi salah satu alternatif pilihan.
Bagi masyarakat Indonesia menjadi sumber karbohidrat itu.
Dan jangan salah loh, sorghum itu ternyata seratnya tinggi.
Tidak banyak gula, berikutnya proteinnya yang memadai.
Berikutnya lagi apa itu karbohidratnya cukup cukup baik.
Jadi dari berbagai pertimbangan sorghum mantap lah.
Pokoknya dari sisi segi kesehatan, gizi, sorghum oke lah ya.
Buat diet bisa juga, Pak.
Karena rendah gula ya, Pak?
atau gimana pak
Oh iya, oke. Dan selain itu juga mudah ditanam ya Pak?
Mudah ditanam, itu penting.
Tapi Pak, orang Indonesia ini kan sudah terbiasa nih Pak, makan nasi Pak.
Belum kenyang kalau nggak makan nasi.
Tantangannya gimana ini Pak, agar masyarakat kita itu
Mau membiasakan diri untuk makan sorghum sebagai pengganti nasi.
Saya juga sering menyampaikan bahwa kondisi makannya orang Indonesia saat ini.
Sama dengan 40 tahun yang lalu, jumlahnya kayak orang Jepang.
Maknanya Jepang sudah mengurangi nasi luar biasa, kita masih seperti Jepang 40 tahun yang lalu. Gitu.
Ini sebenarnya sebuah kesempatan bagi kita ya untuk mulai mengurangi nasi.
Karena di samping membebani kita semuanya.
Yang kedua juga ada yang lebih sehat.
Lagi gitu.
Jadi menurut saya memang ada sebuah edukasi yang masif bagaimana.
Secara membangun kesadaran bersama bahwa masyarakat sudah mulai mengurangi nasi.
Udah mulai mendiversifikasi makanan-makanan yang lain.
Nah, udah mulai sih anak-anak sekarang ya, anak-anak muda sekarang udah mulai.
Ada menyukai kentang, ada menyukai.
Itu sebuah cara berpikir baru yang perlu dikembangkan terus.
Ya, jangan lupa makan sorghum. Ya. Oke.
Yang paling berkesan tentu kalau menjadi komandan, menjadi panglima.
Karena di situlah kita punya otoritas untuk bagaimana membangun kekuatan esprit de corps.
Lingkungan saya. Kita beralih ke
Topik yang lain.

Kan sempat ngobrol nih soal perjalanan karir militer.
Bapak pernah di Akabri.
Pelajaran mana yang Bapak suka, mana yang tidak suka.
Metafisika ya Pak yang nggak suka ya. Nah,
Saya masih penasaran nih soal perjalanan karir.
Militer Bapak dulu ya, Pak.
Selama berpuluh-puluh tahun.
Bapak berada di dunia militer, Pak.
Ada nggak sih, Pak?
Pengalaman yang paling berkesan.
Buat Pak Moeldoko sendiri?
Ya, sebenarnya dalam perjalanan.
Atau kehidupan tentara itu ya.
Penuh dengan kesan menurut saya sih ya.
Penugasannya variatif ya.
Suatu saat saya di Sulawesi.
Suatu saat ke Kalimantan.
Suatu saat ke Jawa Barat.
Suatu saat ke Jakarta muter.
Ini sebuah kesan-kesan yang.
Sangat baik untuk memahami.
Itu beraneka ragam.
Budaya, aneka ragam.
Agama dan seterusnya. Nah,
Semakin memahami tentang Indonesia.
Berikutnya kesan yang paling senang ya.
Itu di antaranya saya.
Penugasan sebagai military observer di Irak Kuwait ya.
Saya bergabung dengan 34 negara.
Sehingga saya memahami.
Tentara Inggris begini.
Tentara Perancis begini.
Tentara Rusia begini.
Tentara Amerika begini, tentara Asia begini. Kita di situ.
Untuk bagaimana membangun kekuatan esprit de corps di lingkungan saya, membangun kebanggaan di lingkungan satuan saya.
Memperkuat culture atau budaya-budaya organisasi yang ada di satuan itu.
Nah, itu otoritas itu muncul di situ.
Nah, itu tergantung kita bagaimana kalau kita ingin melakukan perubahan-perubahan atau ada komandan juga yang asal jalan.
Kalau saya kebetulan suka melakukan hal-hal baru.
Nah, itu hal yang sangat menyenangkan.
Suka tantangan ya Pak.
Oke, kalau pengalaman di daerah konflik misalnya, Pak? Pengalaman di daerah konflik ya.
pengalaman di daerah konflik ya waktu itu di timur timur ya tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
84, saya sebagai komandan kompi ada pengalaman yang sangat-sangat pahit dan menyakitkan.
Pada saat itu ada prajurit saya yang gugur ya.
Tiga orang gugur jam 5.55 lah, hampir mendekati jam 6.
Masih pagi-pagi saya bergerak.
Waktu itu masih baru-barunya masuk daerah operasi.
Yang minim pengalaman, minim informasi sehingga kejadian itu.
Dari saat itu saya mulai mengkonsolidasikan kembali pasukan saya.
Saya minta kepada komandan, beri waktu saya komandan untuk mengkonsolidasikan kembali prajurit saya.
Saya konsolidasikan dan saya bentuk tim-tim kecil yang lebih berani ya menghadapi situasi.
Dan lebih secret ya, lebih hati-hati.
akhirnya dari situ kejadian itu
Kejadian kontak dengan musuh terus hampir tiap hari.
Dan bisa menikmati pengalaman itu ya.
Berikutnya, satu hal yang sangat-sangat berat bagi saya adalah mengabarkan prajurit saya meninggal.
Kepada pihak keluarga.
Aduh, itu sungguh beban yang luar biasa bagi saya seorang komandan.
Kalau saya ingat itu sungguh masih terasa. Ya.
Masih terasa sedihnya ya, Pak ya.
Pak, kan sekarang ini Pak, di zaman era digital seperti ini ya Pak.
Kalau kita lihat di berita ada perang cyber juga.
Rusia ke Ukraina, malware disebarkan kepada lawan, kemudian melakukan sabotase dan invasi gitu ya Pak ya.
Menurut Bapak, zaman saat ini di era digital lebih bahaya perang cyber kah?
Atau perang yang langsung di medan tempur, Pak.
Perang cyber itu target utamanya adalah mind.
Target yang paling utama dalam perang itu sebenarnya meruntuhkan niat lawan untuk bertempur.
Mental lawan ya, Pak ya.
Jadi meruntuhkan niat mereka untuk bertempur.
Jadi itu yang target yang paling utama sebenarnya.
Kalau itu sudah hilang semangat bertempurnya, maka tinggal gampang sekali secara fisiknya.
Jadi yang paling paling dahsyat memang cyber ya.
Cyber war itu sungguh luar biasa karena yang menjadi targetingnya adalah bukan fisik, tetapi mind.
Jadi kalau semangat bertempur prajurit sudah hilang, maka sudah hilang semuanya.
Mau dikasih senjata apa pun dia, karena rumusnya di dalam alutsista itu man behind the gun.
Rumus dalam bertempur, man behind the gun.
Senjatanya seperti apa hebatnya.
Tapi kok man-nya yang di belakang senjata itu rontok moralnya, maka nggak ada artinya itu pasukan yang sehebat apa pun.
Berarti prajurit kita memang harus benar-benar dibekali dengan mental yang kuat dan pengetahuan akan teknologi.
Ya, harus melek dengan teknologi karena mau nggak mau kita berada di situ sekarang.
Pak, kita tahu negara kita ini, Indonesia ini kan non blok ya Pak, politik.
Bebas aktif ya Pak ya.
Dan kita menjalin hubungan baik dengan negara-negara yang lain, tapi di satu sisi pun kita tahu bahwa masing-masing negara ada yang namanya national interest.
Kepentingan nasional ya Pak ya.
Menurut Anda sebagai orang yang lama berkiprah di bidang keamanan, seperti apa atau bagaimana pandangan Anda untuk mempertahankan stabilitas negara ini, Pak?
Dari potensi-potensi ancaman dari luar misalnya, mungkin dari radikalisme atau teroris.
Separatis, seperti apa, Pak?
Ya, kalau terhadap berbagai negara, kita harus pandai bergaul dengan siapa pun.
Kita harus bisa memanfaatkan kepada siapa pun.
Waktu saya jadi Panglima TNI itu, waktu mau menjadi Panglima, waktu di DPR RI, saya ditanya, Pak Moeldoko, Anda calon Panglima TNI.
Apa yang Anda pikirkan tentang

Mau dijadikan apa?
TNI ke depan. Saya katakan, saya akan jadikan prajurit TNI menjadi gadis yang cantik.
Mengapa gadis yang cantik?
Karena gadis yang cantik itu jadi rebutan. Ya kan begitu. Nah, saya posisikan Tentara Nasional Indonesia menjadi rebutan oleh semua pihak.
Dari blok ini ingin mendekati TNI, dari blok ini ingin mendekati TNI.
Dan dari kedekatan itu saya bisa gunakan untuk kepentingan TNI yang lebih baik dan lebih besar ke depan.
Jadi intinya apa? Intinya bagaimana kita berposisi ya, memiliki bargaining power yang sangat baik di fora internasional, khususnya pada negara.
Besar ya. Dan kita bisa.
Menjadi pengayom, bisa mengintegrasikan terhadap negara-negara yang di ASEAN.
Dan saya take kondisi itu.
Waktu saya Panglima TNI, saya take lead tentang bagaimana saya berposisi di antara teman-teman di kawasan ASEAN ini.
Tapi pada sisi yang lain, negara besar menyegani atas tentara Indonesia.
Nah, itu yang saya posisikan seperti itu.
Artinya memang penting sekali menjaga NKRI kita ini ya, agar tidak terpecah belah.
Dan khususnya tadi itu bagaimana kita tidak terombang-ambing memilih sikap yang tegas dan jelas bagaimana NKRI ini berdiri.
Tidak terombang-ambing, terpengaruh oleh negara ini, terpengaruh oleh negara ini.
Enggak. Kita harus tegas pada posisi bagaimana memposisikan Indonesia pada posisi yang terbaik dan menjadi apa tadi? Menjadi rebutan bagi
Negara-negara lain. Seperti gadis yang cantik ya Pak ya.
Tapi saya senang nih Pak, Bapak setelah kunjungan kerja kemarin, setelah bekerja Bapak sempat menyambangi silaturahmi ya kepada mantan komandan Bapak.
Kalau tidak salah namanya Majen TNI Purnawirawan Thomas Albert Lumbo.
Iya Pak ya, karena setahu saya memang di militer TNI itu persaudaraannya cukup kuat ya Pak, keluarganya.
Sangat terbangun esprit de corps tadi, jiwa korsa ya.
Beliau komandan batalyon saya di Batalyon Lintas Udara 700 ya. Kira-kira antara 86 87 gitu ya.
Yang saya kagum dan saya bisa take dari beliau adalah leadershipnya. Beliau ketegasannya ada, tapi halus di dalam mengelola para perwiranya.
Dan beliau sebagai idola lah ya. Jadi saya mengidolakan beliau dan sebagian besar leadership saya itu terwarnai oleh kepemimpinan beliau.
Biasanya selama saya jadi perwira di batalion, ada 7 komandan batalion saya. Kita melihat komandan batalion ini seperti ini, kemudian batalion B seperti ini.
Profiling nih, Pak, ceritanya.
Kita lihat mana yang terbaik.
Mana betul-betul komandan yang bisa mampu memberi contoh dan mampu menjadi contoh.
Nah, itu yang tidak sekedar mampu memberi, tapi menjadi contoh itu yang jauh lebih sulit. Salah satu di antaranya itu.
Oke, sedikit banyak kemampuan leadership beliau juga Bapak pelajari dan Bapak terapkan gitu ya.
Pak ya. Iya.
Oke, ini kita masuk ke soal tahun politik nih. Suka nggak suka ini kita menjelang 2024.
Bapak sendiri dari keinginan dalam hati ada pengen maju juga nggak sih, Pak?
Oke, kita bicara soal keluarga Pak Moeldoko.
Saya dengar nih Bapak berasal dari keluarga yang sangat sederhana.
Apa, Bapak petani ya, ayah. Petani.
ibu rumah tangga ya pak
Ibu rumah tangga.
Kalau dulu kita kilas balik di masa kecil Pak Moeldoko, sehari-hari seperti apa sih Pak?
Sehari-hari seperti anak kampung ya.
Ya sudah hidupnya di luar, di jalanan, di.
Nggak ada sesuatu yang apa?
Yang spesial gitu.
Yang spesial ya.
Kalau sore hari ke surau.
Langgar, langgar.
Kalau bahasa Jawa Timur itu langgar itu surau kecil.
Ya sudah, saya tidur di situ dengan yang lain-lain. Gitu.
Tidurnya di lantai begitu, bukan.
Tikar pun nggak ada kan.
Terus ya ada ngaji Al-Quran, ngaji kitab-kitab yang lain.
Latihan silat malam hari.
Pulang-pulang pagi-pagi diajak ayah saya ke sawah untuk nyirami tembakau.
Kadang-kadang kalau musim tembakau ya.
Kalau enggak nanam apa itu bahasa Jawanya ngeciki itu apa, nanam untuk jagung, kedelai.
Kadang-kadang kalau lagi panen gabah, panen padi, kita.
Ayah saya, udah kamu ambil sendiri.
Kamu jual-jual sendiri.
Nanti untuk beli pakaian.
Nah, seperti itulah kehidupan betul-betul.
Sangat sederhana dan.
Tidak cukup sederhana, tapi penuh dengan kekurangan.
Saya harus jujur bahwa tahun-tahun itu memang tahun yang sulit bagi semuanya.
Kita biasa makan pun sering makan gandum, makan jagung, ya, terus makan ubi.
Jadi hal yang biasa dulu ya.
Dan nggak nyangka juga itu ya, dari lingkungan yang seperti itu bisa seperti saat ini.
Ini sebuah anugerah yang luar biasa.
Sebuah berkat ya. Betul. 12.
Bersaudara ya? 12.
Bersaudara dan.
Yang sampai gede saya sempat ketemu itu hanya 8 ya.
saya anak terakhir dari dua belas itu
Anak bungsu ya Pak ya?
Kalau kehidupan sekolahnya gimana, Pak?
Jaraknya jauh nggak, Pak?
Dari rumah ke sekolah.
pakai apa gitu pak
Orang tua saya dulu beliin sepeda aja nggak bisa.
Oh, terus ke mana Pak?
Itu pagi-pagi naik kereta.
Lari-lari naik kereta.
Sering itu nggak punya duit ya nggak beli tiket kan.
Terus tangkep kondektur gitu.
Pak. Berani-berani.
Buku saya dirampas gitu ya.
Terus akhirnya ditaruh di kepala stasiun Papar.
Ya, saya dilepas ke sekolah.
Nggak bawa buku.
Saya lapor kepala sekolah.
Pak, buku saya dirampas sama kondektur, Pak.
Ya emang nggak punya duit, Pak.
Nggak bisa beli tiket.
Akhirnya dia beli, diambil sama beliau.
Seperti itu kondisinya. Sampai.
Kalau pulang sekolah nggak punya.
Nggak punya uang untuk pergi.
Ongkos ya Pak ya.
Akhirnya nunggu truk.
Nunggu truk ke arah tujuan saya pulang gitu.
Kebetulan di depan ada pabrik kopra gitu.
Kita nunggu di pabrik kopra itu sambil lihat-lihat ada kopra yang berjajar.
Karena sambil dengan menunggu sehari-hari ya sampai dapat itu apa truk gitu.
Kayak begitulah situasinya.
Sehari-hari seperti itu ya, luar biasa. All.
Ini mental bajanya emang dari kecil ya Pak ya?
Minta belajar dari kecil, nakalnya juga dari kecil.
Bandelnya dari kecil, Pak.
Jadi sudah terbiasa menghadapi kehidupan yang keras.
Begitu masuk Akabri, seolah-olah, wah ini yang gue inginkan gitu. Ah, udah biasa.
Habitat saya di situ gitu.
Oke, tapi kira-kira orang-orang yang mungkin dulu pernah membantu Bapak di masa-masa seperti itu,
Atau mungkin orang tua dan saudara yang dulu pernah sama-sama mengalami masa sulit.
Melihat Bapak sudah seperti saat ini.
Di benak mereka apa?
Ya, pasti semuanya bangga ya.
Dan saya menjadi tumpuan bagi saudara-saudara saya. Ya.
Sehingga saya punya tanggung jawab untuk membantu mereka. Ya.
Itu bukan beban bagi saya.
Karena saya sangat apa dulu tanpa beliau-beliau yang membantu saya menyekolahkan SMA ya.
Mungkin ya bisa-bisa saya nggak jadi seperti ini gitu ya.
Jadi selama ini oke kita sama keluarga gitu ya.
Oke. Oke Pak, ini kita masuk ke soal tahun politik nih.
Suka nggak suka ini kita menjelang 2024 soalnya nih Pak, boleh ya?
Nah, memang saat ini sudah masuk tahun politik, nampaknya beberapa menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ini.
Selain bekerja, sibuk bekerja membantu presiden.
Ini mereka juga akan disibukkan dengan partai politik mereka nih Pak.
Bagaimana Bapak sebagai Kepala Staf KSP ini menyikapi hal ini untuk memastikan program-program pemerintah?
Pekerjaan pemerintah tetap berjalan maksimal dan sesuai target. Ini gimana, Pak?
Ya, saya ini menjadi atensi saya ya selaku Kepala Staf Presiden.
Dan ini sering saya sampaikan kepada anggota saya di kantor kepala.
Staf Presiden ya. Saya gambarkan situasinya kira-kira begini akan begini, terus efektivitas pemerintahan seperti apa.
Berikutnya optimalisasi pekerjaan-pekerjaan di kementerian harus bagaimana dan seterusnya.
Kita harus mengambil sikap seperti apa ya.
Kemarin Presiden sudah memerintahkan ke saya untuk melihat kembali. Ya.
Memonitor dan mengevaluasi.
Terhadap proyek-proyek nasional strategis ya.
Ada 53 proyek-proyek nasional strategis yang saat ini sedang berjalan.
Waktu kita tinggal 2 tahun.
Kira-kira nanti kondisinya tahun 23 seperti apa, tahun 24 seperti apa.
Terus kalau belum selesai, bagaimana kelanjutannya?
Kalau yang kira-kira bisa diselesaikan hambatannya apa dan seterusnya, sudah kita mapping semuanya.
Dan ini nanti saya akan buat tim kecil untuk memonitor.
Bendungan perkembangannya seperti apa.
Jalan tol seperti apa?
Pelabuhan seperti apa.
Tim-tim kecil itulah yang nanti akan mengikuti.
Sehingga proyek-proyek nasional strategis itu bisa dipastikan kondisinya seperti apa pada kurun waktu tertentu.
Dan itu selalu saya laporkan ke Presiden.
Tapi Bapak sendiri dari keinginan dalam hati ada pengen maju juga nggak sih, Pak? Kalau
Sebenarnya banyak orang yang bertanya tentang itu.
Pada dasarnya sampai dengan saat ini saya masih fokus kepada pekerjaan-pekerjaan yang saya tangani sekarang ya.
Dan banyak berbagai kalangan itu mendeklarasikan saya sebagai calon presiden dan seterusnya.
Itu hak mereka untuk bersuara karena mereka juga punya hak politik.
Dan saya tidak punya hak untuk melarang.
Saya persilakan saja, silakan saja.
Tapi saya tidak terpengaruh oleh itu.
Ya, saya tetap fokus kepada apa yang saya jalankan di pemerintahan ini.
Dan Tuhan akan menentukan jalannya.
Jangan kita GR gede rumongso dan jangan kita apa itu terlalu berlebihan mensikapi situasi.
Sebenarnya masih banyak yang pengen diobrolin.
Menarik nih berbincang dengan Pak Moeldoko.
Mungkin pertanyaan terakhir nih Pak.
Bapak sebagai tokoh senior yang sudah banyak pengalaman.
Bagaimana memiliki semangat juang, etos kerja yang tinggi dalam bekerja untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Ada nggak sih Pak pesan untuk pemirsa The Politician CNN Indonesia ini?
Selagi kita diberikan amanah untuk menjabat ya.
Pada sisi yang lain.
Masyarakat banyak berharap.
Kita harus bisa mencoba untuk mewujudkan harapan masyarakat.
Semua pejabat publik harus orientasinya ke sana.
Bagaimana memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Karena itu sungguh ditunggu ya.
Untuk itulah program-program KSP Mendengar itu betul-betul saya tujukan kepada masyarakat.
Semua keluhan-keluhan, berbagai hal-hal yang dihadapi.
Yang belum ada solusi.
Kita tampung itu.
Kita bukan basa-basi, tidak.
Tapi semua persoalan-persoalan yang saya terima dari masyarakat itu.
Kadang-kadang melalui WA pun.
Itu saya langsung deliver kepada deputi saya.
Cek kenapa demikian.
Dan seterusnya. Laporkan kepada saya segera.
Kalau memang itu menjadi persoalan yang perlu mendapatkan penanganan.
Kumpul kementerian terkait.
Ini ada persoalan begini.
Kita carikan solusi.
Karena ini ditunggu oleh masyarakat.
Gitu. Nah, tapi karena kita sangat terbuka untuk itu.
Kadang-kadang banyak juga aduan pribadi ya.
Rumah tangga juga diaduin semuanya ya, Pak. Nah, itu yang.
Yang kita batasi ya. Iya.
Karena kita lebih memikirkan bagaimana minimum komunitas lah.
Kalau persoalan pribadi ya nanti terlalu crowded kita kan gitu.
Tapi intinya bahwa pemerintahan Pak Presiden Jokowi ini sungguh-sungguh.
Presiden waktunya luar bisa dihabiskan untuk memberikan pelayanan kepada publik ya.
Dan kita malu kalau kita tidak mengikuti langkah gerak beliau.
Bahkan kita harus lebih lagi karena kita stafnya.
Kita harus lebih lagi.
Nggak boleh lagi terpengaruh oleh situasi politik, situasi apa pun.
Karena itu amanah yang harus tetap terjaga dan dijaga.
Terima kasih banyak Pak Moeldoko atas waktu dan kesempatannya.
Dan itu tadi bincang-bincang kami bersama Kepala Staf Kepresidenan Jenderal TNI Purnawirawan Moeldoko.
Sampai jumpa di episode berikutnya.
Politician, The Politician, dialog politik untuk menggali esensi dan menagih aksi, bukan sekedar sensasi.
Saya Tiga Beremau, sampai jumpa.